Tempat wisata yang terletak di kawasan Jatimurni, Kecamatan Pondok Melati, Kota Bekasi ini tak jauh dari pusat kota Jakarta.
Hanya kurang lebih 30 menit.
Menariknya, tempat wisata ini termasuk pet friendly, jadi Anda bebas membawa hewan peliharaan Anda.
Ada beragam aktivitas yang ditawarkan.
Namun, Anda harus membeli kupon senilai minimal 50.000 per orang untuk dapat masuk ke Jakarta Escape.
Setelah masuk, Anda akan disambut dengan udara sejuk dan rimbunnya pepohonan.
Salah satunya di hutan bambu.
Di sini Anda juga bisa memberi makan beragam jenis satwa mulai dari reptil, burung hantu, domba hingga rusa.
Hewan-hewan di sini ada penjaganya.
Jadi tak perlu khawatir jika anak-anak Anda ingin memberi makan satwa.
Oh ya, untuk memasuki hutan bambu, Anda akan dikenakan tiket tambahan sebesar Rp30.000.
Nah, selain memberikan makan satwa, masih banyak permainan untuk buah hati Anda.
Di antaranya mewarnai ataupun melukis di media.
Pot, Anda cukup membayar mulai dari Rp45.000 tergantung jenis pot.
Selain itu, anak-anak Anda juga dapat mengikuti permainan petualangan cilik dengan beragam tema.
Salah satunya adalah sains atau ilmu pengetahuan.
Untuk mengikuti sesi petualang cilik ini, Anda akan dikenakan biaya sebesar Rp125.000.

Kayaknya seru aja gitu tempatnya.
Nah, puas bermain dan jalan-jalan, Anda juga dapat berburu oleh-oleh ataupun kuliner di Sunday Market.
Yang biasanya digelar pada hari Sabtu dan Minggu mulai pukul 7 pagi hingga.

Waktu semakin sore, kini saatnya saya akan ajak Anda ke suatu tempat yang mirip-mirip Bali dan Jogja.
Berlokasi di kawasan Taman Sari Setu Kabupaten Bekasi ini.
Menawarkan sebuah konsep unik yang cocok untuk menikmati quality time bersama teman atau keluarga tercinta.
Angkringan tepi sawah memiliki daya tarik tersendiri, yakni menyajikan pesona alam yang menawan.
Berada di areal persawahan, Anda bisa bersantai sambil menikmati hamparan persawahan yang indah. Cukup bagus ya, biasa tinggal di kota nggak.
Kafe berkonsep angkringan ala Bali ini menawarkan beragam makanan yang menarik.
Seperti sup daging, nasi sei sapi khas Nusa Tenggara Timur, hingga beraneka kudapan seperti beraneka ragam sate-satean.
Harga makan dan minuman berkisar mulai dari 20.000.
Nah, selain nongkrong dan menikmati kuliner di sini, Anda juga disuguhkan live music yang ada sejak pukul 5 sore.
Membuat suasana semakin.
Makin syahdu bukan?
Nah, jadi setelah kita seharian muter-muter, petualangan ke hutan bambu, kemudian belanja di Sunday Market.
Terakhir nih, emang paling enak sore-sore gini nongkrong di tengah sawah ya.
Jadi berasa di Ubud, tapi ini tuh bukan di Ubud nih, tapi di Bekasi nih.
Jadi deket, nggak perlu effort, dan yang penting adalah jauh dari hiruk pikuk kota nih.
Adi Dunanda, Andika Suramanto, Bekasi, Jawa Barat.